Dilakukan oleh kelompok kriminal bersenjata di Papua bukan kali pertama terjadi.
Setidaknya ada 23 kejadian yang melibatkan TNI warga dengan KKB di tahun 2017.
Berikut beberapa kejadian yang kami himpun dari Litbang CNN Indonesia.
KKB melakukan penyerangan terhadap petugas polisi saat tengah berpatroli di Bukit Sangker, Tembagapura pada 22 Oktober 2017.
Akibat peristiwa tersebut, satu anggota BRIMOB mengalami luka tembak dan dinyatakan gugur.
Pada bulan Oktober 2017, pemerkosaan warga sipil terjadi di Kampung Banti, Papua.
Tiga oknum KKB melakukan aksinya di area longsoran di Kampung Banti.
Pada bulan November 2017, KKB menyandera lebih dari 1.300 orang di Desa Kimbeli dan Desa Banti, Kabupaten Mimika, Papua selama 3 hari.
Akibatnya dua desa tersebut dilarang untuk berpergian keluar kampung.
pada delapan oktober dua ribu tujuh belas kkb menyebutkan kemampuan untuk menjaga kemampuan di kampung banti
8 November 2017, seorang karyawan PT Pangan Sari Utama Martinus Beanal dinyatakan hilang.
Satu hari berselang, Martinus diinformasikan meninggal dunia di Gunung Pindah Baru, Desa Banti 2, Tembagapura.